Dua orang tersangka penganiayaan terhadap AM santri Ponpes.
Modern Darussalam Gontor meminta maaf kepada keluarga korban.
Pelaku mengatakan tidak memiliki niat untuk membunuh.
Melalui kuasa hukumnya, Suyatman menyatakan bahwa kondisi psikologis kliennya masih syok dan menangis.
Karena mendengar kabar korban meninggal dunia.
Kedua pelaku dan juga keluarga pelaku meminta maaf kepada keluarga korban.
Dari keterangan pelaku melalui kuasa hukumnya, para pelaku tidak memiliki niat untuk melakukan pembunuhan.
Saat itu mereka hanya ingin memberikan pelajaran agar lebih disiplin.
Seperti diketahui AM, salah satu santri Pondok Pesantren Modern Darussalam Gontor.
Yang ada di Desa Gontor, Ponorogo, Jawa Timur meninggal dunia tanggal 22 Agustus.
Diduga akibat dianiaya sesama santri, polisi pun menetapkan dua orang santri Gontor.
Yakni MFA dan IH sebagai tersangka.
Permohonan maaf yang setinggi-tingginya kepada keluarga korban.
Atas apa yang dilakukan.
Apa yang dilakukan oleh ABH dan tersangka.